Sementara itu seorang pelajar SMP di Bekasi, Jawa Barat tewas Sabtu petang saat terlibat tawuran antar pelajar.
Korban tewas akibat luka bacok yang mengenai tepat di jantungnya.
Kakak Oliver Vito tak bisa menahan kemarahannya saat mengetahui adiknya meninggal.
Setelah terlibat tawuran antara pelajar SMP Negeri 41 dengan SMP Negeri 36 Bekasi Sabtu petang kemarin.
Oliver Vito, siswa SMP Negeri 41 Bekasi, tewas akibat luka bacok tepat di jantungnya.
Korban akhirnya meninggal saat dilarikan ke Rumah Sakit Hosana Rawalumbu, Kota Bekasi.
Beberapa siswa yang diamankan polisi di rumah sakit digelandang ke kantor Polsek Bekasi Timur untuk penyelidikan dan pengembangan kasus tawuran ini.
Tawuran berujung maut ini bermula saat korban dan sejumlah temannya konvoi menggunakan sepeda motor.
Setiba di flyover Jalan Cut Mutia Raya Bekasi Timur, mereka bertemu dengan sekelompok pelajar lain yang sedang menumpang.
Kedua kelompok terlibat saling ejek hingga akhirnya saling serang menggunakan senjata tajam dan batu.
Lagi bergerombol sekitar 7-8 orang, dia mau ngambil mobil atau seperti naik-naik truk gitu lah. Di depan BSI tepatnya, dia mau ada berbenturan dengan sekolah lain, ya kemungkinan juga dia ada gesekan-gesekan, ya terjadilah mungkin cekcok mulut. Nah, cekcok mulut ya di saat si korban yang ini mungkin juga melawan apa gimana ya terkena dadanya, dia mungkin dari sabetan celurit kayaknya.
Kasus ini kini ditangani Polsek Bekasi Timur bekerja sama dengan Polres Metro Kota Bekasi. Erik Kustara.